Sebelum bertolak ke Beijing, seorang penjual susu kedelai Sri Wahyuni akhirnya bisa bertemu dengan sang idola Presiden Joko Widodo.
Tidak tanggung-tanggung, Sri menemui Presiden setelah berjalan kaki dari kampungnya di Sragen, Jawa Tengah selama 14 hari menuju ibu kota.
Presiden Joko Widodo menemui Sri Wahyuni di ruang VVIP Lanud Halim Perdana Kusuma.
Sri akhirnya bisa bertemu dengan Presiden Jokowi setelah sempat ditampung oleh simpatisan selama tiba di Jakarta.
Saat tiba di ibu kota, Sri sempat datang ke gedung Sekretariat Negara untuk menyampaikan surat berisi niatnya bertemu sang idola.
Sri juga mengaku datang membawa susu kedelai buatannya dan ayam peliharaannya sebagai buah tangan bagi Presiden Jokowi.
Sri mengaku niat bertemu Jokowi dilakukan untuk memenuhi janjinya dahulu saat Jokowi akhirnya terpilih sebagai presiden.
Karena waktu itu, waktu Pilpres 2014.
Jika Bapak Jokowi terpilih jadi presiden, saya berniat mau jalan kaki dari daerah saya sampai ke Jakarta.
Nah, ini berhubung saya itu nadar urusannya sama yang Maha Pencipta, sama Gusti Allah.
Selama saya masih mampu dan bisa, saya jalankan.
Walaupun di jalan ya Allah Mas, rintangannya gak karu-karuan.
Stres lah, gembel lah, pengemis apa, saya nggak mau dengarkan itulah.